Salah satu moda angkutan penyambung logistik antar pulau.
Kapal perintis untuk tujuan Indonesia Timur diluncurkan di Semarang, Jawa Tengah.
Kapal berpenumpang 400 orang ini akan meningkatkan konektivitas antara pulau-pulau terpencil.
Diberi nama Sabuk Nusantara 98.
Kapal motor 1.200 gross ton ini diluncurkan di Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang, Kamis siang.
Peluncuran dilakukan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut dan dihadiri sejumlah pihak terkait.
Pengerjaan fisik kapal dilakukan oleh PT Yasa Wahana Tirta Samudra.
Kapal berkapasitas 400 penumpang dan 36 ABK ini senilai 54 miliar rupiah.
Direncanakan, kapal akan segera beroperasi di perairan Indonesia Timur.
Guna meningkatkan konektivitas pulau-pulau terpencil.
Kecil yang masih belum punya pelayaran terjadwal rutin. Jadi kita makanya tahun ini untuk batch pertama itu dibikin 20 dan ke depan seperti tadi disampaikan bisa sampai ratusan kapal yang masih dibutuhkan di Indonesia, terutama juga pembaruan.
Kualitas kapalnya lebih baik, lebih nyaman untuk penumpangnya.
Juga kapasitas kargonya juga bisa lebih besar.
Sehingga pulau-pulau itu bisa lebih memanfaatkan rute pelayaran yang baru nanti.
Selain kapalnya, kita juga harus siapkan juga fasilitas di pelabuhannya.
Dan kesiapan-kesiapan lain ya untuk naik turun penumpang dan segala macam.
Itu berapa lama Pak pengerjaannya?
Itu dari 2015 sampai 2017.
Sedikitnya 25 kapal perintis sudah dibuat sejak 2015 untuk kebutuhan serupa.